Yati masih berani sama Yuyun.
Pokoknya teh sekarang.
Berarti teh Akang kemarin nggak ngomong sama Yati.
Om Akum.
Ini flashdisknya.
Nama filenya itu laporan PKK.
Yuk, tinggal dicetak.
Terima kasih nya, Tut.
Om Akum lihat.
Papa kamu itu masih suka sama mama kamu.
Waktu papa kamu ke sini kemarin.
Dengan cara mengusik kamu.
Kalau kamu diusik, kan mama kamu pasti bereaksi.
Tapi nggak masuk akal loh, Makum.
Sekarang Om Akum tanyanya.
Kamu kenal tidak sama kepala mandor yang dijodohin sama kamu?
Kenal bingit sama Kum.
Aku kan suka disuruh sama Paps buat pergi ke proyek.
Udah gitu, Paps juga suka nyuruh aku buat bikinin kopi buat kepala proyek itu.
Sebenarnya papa kamu mah tidak mau menjodohkan kamu dengan dia.
Masa sih Om Akum?
Ih, dia itu pura-pura ngejodohin kamu sama kepala mandor itu.
Supaya kamu kabur ke rumah mama kamu.
Terus papa kamu bisa ketemu lagi sama mama kamu.
Kamu tinggal di sini, Kum?
Tuti udah lama di sini, Tut.
Idoi, di sini rumahnya Ceu Yoyo.
Berarti Aceng sama Kang Dadang itu benar, Kum.
Tadi di sana itu rumah kamu, Kum.
Om Akum permisi dulu.
Ini terima kasih sekali.
Terima kasih. Permisi.
Kamu temenin saya ngobrol ya.

turner gue rurah pink
Ya, kadang naik, kadang.
Tapi beda sama ekonomi kamu, Ceng.
Tidak pernah naik, turun terus.
Nggak pernah naik-naik.
Waktu ke Cibulan kenapa Mas pada nggak dibawa?
Takut disita ya sama Wasain ya, sama mertua kamu?
Belaga nggak tahu apa bagaimana sih?
Kan kamu tahu sendiri emas saya banyak sekali.
Kalau dibawa teh harus pakai kontainer.
Mendingan ngobrol sama Idoy daripada sama kamu, pedut.
Boleh ngobrol aja sana sama Idoi.
Nanya-nanya dijawab marah.
Emosian kamu, Ceng.
Nggak mungkin, Kang.
Soalnya Teh Yati masih kurang ajar.
Dia masih suka ngejek Yuyun di jalan.
Ya seperti yang Yuyun ajarkan.
Nggak mungkin atuh, Kang.
Yati masih berani sama Yuyun.
Pokoknya teh sekarang Akang harus ngomong sama Yati depan Yuyun.
Berarti teh Akang kemarin gak ngomong sama Yati.
Sekarang aja atuh, Kang.
Yuyun nggak percaya.
Kalau belum denger langsung.
Yun, kita punya hutang sama Kang Idan.
Kalau kamu sibuk terus ngurusin ginian.
Hutang kita nggak kebayar.
Dagangan Akang disita sama Kang Idan.
Gimana Akang cari makan kalau dagangan disita?
Yuyun yang penting tahu.
Buat apa Yati dipikirin?
Ya udah, Akang berangkat dulu.
Waduh, kalau itu mah gak tahu atuh, Cu.
Sabar dulu ya, Neng.
Sebentar lagi teh Ceu Yoyo datang.
Kebetulan hari ini teh Ciyoyo baru ngantor.
Cuk, mau dibikinin minum?
Gak usah cuy, kamu teh kelarin aja kerjaan kamu dulu.
Yaudah kalau gitu teh cucu masuk ya cuy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, Kang Kusoy.
Disuruh ngerukiah Tatang nanti malam.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waduh, Tatang diruqyah lagi.
Ya nggak tahu saya.
Kum, si Tatang kenapa?
Nggak ada tatangnya, Mak.
Mak lagi serius ini.
Dia siapa, Mak?
Bilang sama Kemet.